Rabu sore, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menerima kedatangan Putri Gus Dur Yenny Wahid di kediamannya di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Pertemuan berlangsung selama 1 jam.
Usai pertemuan, Yeni dijemput langsung oleh sang ibunda, Sinta Nuriyah.
Prabowo pun sempat berbincang dengan Sinta yang berada di dalam mobil.
Dalam momen ini, Yeni sempat memuji sosok Prabowo yang ikhlas dan menyebut usia bukan alasan untuk maju sebagai calon pemimpin.
Ia mencontohkan Mahathir Mohamad dan Ratu Elizabeth yang menjadi pemimpin di usia tua.
Yeni turut menyebut Prabowo sebagai sosok yang tengah dibutuhkan Indonesia, yakni pemimpin yang strategis.
Pemimpin yang akan memimpin Indonesia ke depan harus mengerti dinamika geopolitik.
Orang yang harus punya kemampuan strategic thinking.
Nah, saya rasa orang seperti Pak Prabowo ini punya kemampuan seperti itu.
Kala ditanya apakah namanya dipertimbangkan sebagai cawapres Prabowo.
Yeni menilai sosok ideal pendamping Prabowo harus mampu mewakili anak muda.
Namun Yeni tak merinci nama secara spesifik.
Pak Prabowo, saya berharap bahwa itu nanti menjadi representasi anak muda.
Karena kita butuh itu, anak-anak muda terwakili suaranya.
Jadi kita harapkan Pak Prabowo, siapa pun cawapres yang dipilih bisa mewakili anak muda. Cocok.
Dalam dialog di program Kanal Pemilu Terpercaya Rabu malam,
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade menyatakan.
Bahwa keputusan cawapres Prabowo akan dimusyawarahkan bersama Koalisi Indonesia Maju.
Keputusan cawapres Pak Prabowo akan diambil dengan cara musyawarah untuk mufakat.
Yang akan dilakukan oleh para ketua umum.
Pendukung Pak Prabowo.
Nanti Pak Prabowo, Bang Zulhas, Pak Erlangga, Prof Yusril, mungkin Ketua Umum Gelora Anies Mata.
Nanti ketua umum Partai Garuda dan ketua umum partai lain yang insya Allah akan bergabung dalam.
Koalisi Indonesia Maju itu akan bermusyawarah untuk mufakat menentukan siapa cawapres Pak Prabowo.
Andre menegaskan, siapa pun nanti cawapres yang terpilih merupakan hasil musyawarah dan kesepakatan.
Dari para ketua umum partai koalisi.